Ya, keren juga target pemerintah.
Masih terkait dengan proyek IKTP, mantan Wakil Ketua Komisi 2 DPR Teguh Juwarno menepis.
Tuduhan dirinya menerima aliran dana proyek KTP elektronik.
Menurut Teguh, namanya dicatut saat disebut dalam persidangan mantan dua petinggi Kementerian Dalam Negeri.
Irman dan Sugiharto Kamis pekan lalu.
Teguh menilai tuduhan atas dirinya adalah upaya pembunuhan karakter.
Teguh akan mengumpulkan bukti lalu melaporkan ke Bareskrim atas tuduhan pencemaran nama baiknya.
Ia juga siap menjadi saksi di persidangan.
Terutama yang terkait dengan diri saya, apa yang disampaikan oleh para terdakwa ini adalah karangan bebas.
Ini adalah khayalan, sebuah halusinasi yang keji.
Di mana di situ menuduh saya bagian dari mega korupsi IKTP.
Dan bahkan mengatakan saya mendapatkan uang suap dari iktp.